Meski naik, industri pembiayaan mobil masih optimistis penjualan LCGC akan tumbuh pada tahun ini.
Industri pembiayaan mobil mendukung kebijakan pemerintah untuk menaikkan harga mobil jenis LCGC.
Industri pembiayaan mobil yakin meski adanya ruang peningkatan harga, antusiasme masyarakat untuk membeli mobil LCGC masih tetap tinggi.
Di sela acara Bincang-Bincang Astra Finance yang digelar Rabu kemarin di Jakarta,
Sebelumnya pemerintah melalui Kementerian Perindustrian menyebut akan melakukan penyesuaian harga.
Namun kenaikan harga ini belum dipastikan waktu pemberlakuannya.
Secara kebijakan tentu kami mendukung kebijakan dari pemerintah ya.
Tapi kalau bicara mengenai prospek, tentu dari kami pembiayaan, kami yakin dan kami percaya bahwa prospek terhadap leasing ini tetap akan terus tumbuh.
Dan kami yakin juga di tahun ini juga akan lebih baik dibandingkan tahun.
Kalau kita bicara hari ini permintaan terhadap LCGC ini sudah cukup baik.